Eh, Li, tahu nggak?
Raffi sekarang udah balik lagi sama gue.
Malah dia bakalan janji.
Untuk lebih setia lagi sama gue.
Gue udah gak peduli lagi sama pantangan-pantangan.
Gua udah nggak percaya.
Santet rambut mayat.
Ya udah deh, Raffi kasihan tuh sendirian ya. Oke, dadah.
Ada apa sih teriak-teriak? Ada monyet, Ma. Monyet apaan? Itu di situ. Mana monyetnya?
Mana? Ada, Ma. Di meja.
Aduh, Des, gue kan udah bilang sama lo.
Sekarang santet itu berbalikan ke lo.
Itu gara-gara lo melanggar syaratnya.
Makanya dengerin waktu dukun itu ngomong.
Itu kan salah lo.
Ya lo kasih tau gue dong, Li.
Lagian semua ini kan ide lo.
Lo yang ngajak gue untuk masuk ke dunia kayak gitu.
Loh, Des, gue kan gak pernah maksa.
Nyalain gua lagi sekarang.
Gue gak mau ah kayak gini terus.
Mudah mudahan ini tidak akan terjadi lagi.
Gue sengaja manfaatin dukun buat nyantet Nadine.
Tapi semua itu gue lakuin karena gue gak mau kehilangan lo.
Tapi lo pembunuhnya.
Raf, gue nggak tahu kalau akhirnya kayak gini.
Hah, denger ya.
Apa pun alasannya, Nadine mati gara-gara lo santet.
Gue gak percaya.
Lu bisa kejam banget.
Gue sama Nadine mungkin bejat.
Tapi gue baru tahu.
Ada orang yang lebih bejat lagi dari gue sama Nadine.
Gue udah gak pengen lagi ketemu sama lo.
Kalau perlu, gue cabut dari kampus ini.